Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Cynthia Rompas.
Saudara Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi menjelaskan maksud pesan jangan bawa toksik.
Yang disampaikan kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Luhut bilang pesan soal jangan membawa orang toksik dalam pemerintahan Prabowo.
Tidak diarahkan khusus kepada pihak tertentu.
Pernyataan itu hanya untuk mengingatkan Prabowo agar tidak membawa orang bermasalah ke kabinet.
Karena masih banyak anak muda hebat yang bisa membantu menjalankan pemerintahan.
Luhut menilai Prabowo satu pandangan dengan dirinya dalam menjalankan pemerintahan ke depan.
Kan ngapain nanti Pak Prabowo pakai orang-orang yang sudah tahu bermasalah? Banyak orang-orang hebat-hebat, baik-baik, anak-anak muda ada. Saya kira Pak Prabowo tahu.
Nanti di pemerintahan. Nah, itu kan wajar aja, beliau juga sangat selektif.
Kenal Pak Prabowo, dia kan pengen sukses juga.
Pasti dia nyari orang-orang yang bisa kerja dengan baik.
Jadi janganlah ada menteri-menteri, nanti calon menteri yang punya track record sudah tidak bagus masih dimasukkan ke dalam.